Membantu kita, rekan-rekan kita yang masih ada.
Didampingi oleh Kabid Humas dan Kasubdit Jatanras Polda Metro Jaya.
Dua tenaga kerja wanita, Aslem dan Hana,
Tampil di hadapan awak media pada Kamis kemarin.
Dengan berlinang air mata, Aslem dan Hana mengaku bersyukur.
Lolos dari maut lantaran berhalangan untuk bertemu Dede.
Salah satu tersangka pembunuhan berantai Wowon CS pada Desember lalu.
Kemarin tanggal 28, 29 pergi lagi ke Cianjur ketemu Dede, mungkin nasib saya nggak akan ada di sini. Saat ini saya masih mencari teman saya, sahabat saya, Nunu beserta Epi, masih dicari keberadaannya, saya yang belum tahu.
Dari hasil pemeriksaan, kedua TKW tersebut mengaku telah menyetorkan uang gaji setiap bulannya kepada Wowon.
Dengan harapan dapat dilipat gandakan.
Aslam mengaku telah menyetor uang tunai sebanyak 288 juta rupiah kepada Wowon CS dalam kurun waktu 6 tahun.
Sedangkan Hana telah menyetor uang tunai sebanyak 75 juta rupiah dalam kurun waktu 2 tahun.
Kita bersama-sama cukup prihatin. Ini menjadi perhatian publik.
Dan ini soal kemanusiaan, sekali lagi kita sampaikan.
Kekejian ini, kejahatan ini, partner in law-nya harus tuntas.
Dan kemudian agar tidak ada korban-korban lainnya.
Hingga saat ini penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya terus fokus melakukan pencarian.
Para tenaga kerja wanita yang turut menjadi korban penipuan Wowon Erawan dan dua rekannya.
Ia mengaku mampu menggandakan uang.
Dan harta korban dengan kekuatan supranatural.
Penyidik turut menelusuri apakah terdapat tersangka lainnya dalam kasus ini.
Dari ke-11 korban yang tertipu dengan akal bulus Wowon CS,
Dua di antaranya merupakan korban pembunuhan berantai, yakni Siti dan Farida.
Kasus pembunuhan berantai Wowon CS bermula dari penemuan tiga orang yang tewas dengan mulut berbusa.
Di rumah kontrakan di Kampung Ciketing Udik, Bantar Gebang, Bekasi pada 12 Januari 2020.
Penyelidikan kasus ini kemudian bergulir dengan terkuaknya kasus pembunuhan berantai di sejumlah daerah.
Modus Wowon Erawan dan dua rekannya mengaku bisa menggandakan uang.
Tim Liputan CNN Indonesia.